Melihat matahari terbit di awal tahun mungkin menjadi salah satu agenda pilihan Anda nanti.
Objek wisata Pango-Pango di Tanah Toraja bisa jadi referensi liburan Anda.
Cahaya mentari pagi, hamparan awan putih, hingga hembusan angin di antara vegetasi hutan pinus.
Membuat objek wisata Pango Pango ini bak negeri di atas awan.
Pengunjung pun sangat menikmatinya, mulai dari bermalam dengan mendirikan tenda, bersuah foto,
Hingga ada pula yang hanya ingin menikmati keindahan alam di ketinggian 1700 mdpl.
Terletak 8 km dari pusat kota Makale, Sulawesi Selatan, pengunjung harus melintasi jalan terjal menanjak sejauh 5 km menuju Kelurahan Pasang.
Namun rasa lelah terbayar dengan pemandangan yang ada di sekitarnya.
Salah satunya, patung Yesus Memberkati di Burake.
Yang merupakan patung Yesus dengan letak.
Paling tinggi di dunia dengan ketinggian 1100 mdpl.
Pango-Pango memang sangat menarik dan Pango-Pango memang sangat luar biasa.
Pengunjung pun dapat mencoba beragam wisata lainnya.
Seperti rumah hobbit hingga jembatan tali untuk menguji adrenalin siapa saja.
Sebenarnya kalau daya tariknya itu banyak, alamnya bagus, pemandangannya bagus, bisa juga di atas awan.
Untuk wisatawan yang akan berkunjung ke sini, dikenakan tiket masuk sebesar Rp10.000.
Sedangkan wisatawan mancanegara Rp20.000.
Rias, Tanah Toraja.